Apa jangan-jangan Bos Iqbal nggak jadi datang ya?
Pastikan Boim datang sendiri.
Aldebaran dan asistennya tidak ada.
Angga Permadi juga tidak ada.
Akhirnya bos datang juga.
Kalau bos masih percaya sama saya.
Info apa yang lu punya sekarang?
Sebaiknya itu yang penting dan berharga.
Supaya gue bisa memaafkan.
Kita ke sana, Bos.
Soalnya ini rahasia besar, Bos.
Ngomong di sini aja.
Mereka itu anak buah gua.
Bicara di sana aja ya.
Bos. Saya beneran, Bos. Ayo. Bos percayakan sama saya.
Kita sudah jauh dari anak buah gua. Lu bilang sekarang.

kita sudah jauh dari anak buah tua
lebih dari sekarang
kalau bisa sampai sana aja bos
tempat sepi bos
ini jangan main main sama gue
apa yang mau lo bicara
apa yang mau lo bicara
apa yang mau lo bicara
apa yang mau lo bicara
apa yang mau lo bicara
baik kita cobansinn
Serang. Ayo, ayo. Halo.